Kenapa dikejar sama geng serigala?
Gue juga gak tahu kok.
Orang gue lagi jalan anteng-anteng terus tiba-tiba aja mereka ngejar gue kayak benci gitu.
By the way, lo tau dari mana kalau mereka geng serigala?
Mon, masa kita diam aja udah dibikin malu?
Mestinya kita perang aja.
Tadi itu percuma kalau kita perang.
Kita tetap bakalan kalah.
Sekarang gini, kita cari caranya gimana kita bisa kasih pelajaran buat mereka. Warrior tuh!
Ini peringatan terakhir buat lo.
Bilangin tuh anak-anak geng warrior lo supaya nggak ganggu-ganggu geng serigala lagi.
Gawat, kayaknya mereka masih ngejar gue terus deh.
Gue harus telepon bantuan nih.
Lo bisa jemput gue gak ke sini?
Gue lagi dikejar sama anak geng motor nih.
Terus motor gue juga dihancurin lagi sama mereka.
Lo di mana sekarang?
Gue daerah Kebun Jeruk.
Oke, buruan ya.
Ayo naik, buruan, buruan.
artinya teman cowok glock ya
udah sampe tiwana
Kenapa dikejar sama geng serigala?
Gue juga gak tahu kok.
Orang gue lagi jalan anteng-anteng terus tiba-tiba aja mereka ngejar gue kayak benci gitu.
By the way, lo tau dari mana kalau mereka geng serigala?
Ini peringatan terakhir buat lo.
Supaya nggak ganggu-ganggu geng serigala lagi.
Gue kan udah nolongin lu.
Bukannya bilang makasih sama gue, malah gue ditonjok.
Asal lo tau ya, gue dikejar-kejar sama anak serigala.
Itu karena mereka mikir gue anggota geng warrior.
Dan mereka juga yang hancurin motor gue.
Dan sekarang lo pikir aja.
Bisa aja gue bukan korban pertama mereka.
Bisa aja mungkin orang lain udah dapat perlakuan buruk mereka.
Karena geng serigala mikir itu anak geng warrior.
Tapi gue paling benci anak geng motor yang kerjaannya cuma bisa bikin masalah. Bisa aja gue bukan.
Korban pertama mereka. Bisa aja.
Geng serigala mikir itu anak geng warrior.
Tapi lo gak tahu.
Denger ya, gue emang suka motor.
Tapi gue paling benci anak geng motor yang kerjaannya cuma bisa bikin masalah.
Re, lu di mana? Gue di kebun jeruk nih.
Waduh, aduh, sorry ya Raya. Tadi gue gak sempet ngabarin lo.
Tadi tuh gue ditolongin sama orang tapi gue gak tahu siapa.
Ntar pokoknya kalau ketemu, gue ceritain deh panjang lebar, oke?
Ya udah nggak apa-apa kali, Fa. Yang penting lu udah selamat kan. Syukur kalau lu udah selamat.
Mana motor kamu? Dihancurin sama anak.
Kamu ikut-ikutan geng motor?
Enggak bagaimana? Mana mungkin motor kamu dihancurkan anak geng motor kalau kamu tidak pernah urusan sama mereka.
Gini nih, papi selalu aja kayak gini. Gak pernah dengerin anaknya sendiri, gak percaya sama anaknya sendiri.
Mereka itu salah orang, Pi. Mereka kira aku tuh salah satu dari anggota geng motor lain, musuh mereka.
Makanya lain kali jadi anak tuh jangan ngeselin orang tua.
Tadi Papi masuk garasi dan Papi tidak melihat motor trail kamu. Mana motor kamu?
Motornya masuk jurang.
Kamu tuh anak perempuan, tapi kelakuan kamu lebih parah daripada anak laki-laki.
Apa yang harus Papi lakukan supaya kamu berubah? Apa?
Mas, cukup, Mas. Cukup. Mas tidak boleh emosi seperti ini.
Emosi bagaimana? Kamu lihat, anak perempuan satu-satunya, tapi nggak pernah bisa diatur sama papinya sendiri.
Justru karena dia anak perempuan, Mas. Mas tidak boleh keras seperti ini, Mas.
Dia baru pulang, Mas. Dia pasti lelah dan butuh istirahat.
Udahlah, Mas. Mas nggak usah marah-marah seperti ini. Biarkan dia istirahat.
Sendiri.
Udah, Mas, udah. Ayo, Mas, masuk.
kamu dagang kamu udah baik gitu tapi anaknya kayak gitu
Iya, Mas, Mas.